Menteri Keuangan Sri Mulyani kembali menegaskan utang Indonesia ke Dana Moneter Internasional atau IMF telah lama dibayar lunas.
Tanggapan Sri Mulyani ini dilontarkan untuk menjawab polemik yang hangat di tengah masyarakat tentang utang Indonesia kepada IMF.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Sri Mulyani pun mempertanyakan mengapa isu ini bisa muncul karena utang kepada IMF sudah dibayar lunas.
Ia pun mengomentari permintaan IMF terkait dengan pembatasan ekspor nikel dan mineral lain dari Indonesia.
Sri Mulyani menegaskan Indonesia punya kebijakan tegas mengenai hilirisasi.
Ia juga menyebut program hilirisasi adalah program bagus dan tidak ada masalah.
IMF berpendapat program hilirisasi Jokowi tersebut harus didasarkan pada analis biaya.
Manfaatnya lebih lanjut dan dirancang untuk meminimalkan dampak lintas batas.